Atlet-atlet berkuda elit nasional Indonesia akan tampil di kejuaraan The Jakarta Masters 2019 pada tanggal 25 hingga 28 April mendatang.
Digelar di Jakarta International Equestrian Park, Pulomas,
Kejuaraan ini merupakan event berskala nasional pertama yang digelar di Pulau Mas setelah Asian Games 2018 lalu.
Kejuaraan The Jakarta Masters 2019 ini rencananya akan diikuti oleh 150 kuda dari 40 klub equestrian di seluruh Indonesia.
Selain diikuti oleh atlet-atlet elit nasional Indonesia, kejuaraan dengan total hadiah sebesar 300 juta rupiah ini juga akan diikuti oleh atlet-atlet junior yang berusia 8 hingga 9 tahun.
Mempertandingkan 40 nomor dari kelas tunggang serasi, lompat rintangan, dan today's event, kejuaraan ini akan digunakan sebagai ajang pembibitan atlet-atlet muda sekaligus untuk mengasah kemampuan atlet nasional berkuda Indonesia.
Meski equestrian tidak dipertandingkan di SEA Games 2019 di
Filipina November mendatang, atlet-atlet berkuda nasional Indonesia tetap mempersiapkan diri untuk tampil di kejuaraan berkuda level Asia yang akan berlangsung di Thailand akhir tahun nanti.
Jadi atlet-atlet itu bisa yang ada di Southeast Asia bisa tetap bertanding, levelnya akan sama, tapi bukan di bagian dari multi event di Filipina.
Tapi merupakan satu event yang mana pakai kuda sendiri, tetap kita harus bawa kuda juga ke sana. Persis seperti kalau kita pergi SEA Games gitu.